Dunia 2026 yang akan digelar di Amerika Serikat, Kanada, dan Meksiko.
Dalam pertemuan ini Infantino memperkenalkan fungsi dari penggunaan kartu merah dan kuning dalam pertandingan sepak bola.
Kepada Trump, ia menjelaskan bahwa kartu kuning berarti peringatan dan kartu merah digunakan untuk mengusir seseorang dari lapangan.
Kemudian Trump mengambil kartu merah dan mengacungkannya ke arah para jurnalis yang meliput pertemuan mereka.
Trump menilai Piala Dunia merupakan momen penting saat Piala Dunia.
Trump mengatakan jabatannya sebagai presiden Amerika Serikat telah berakhir.
Berikutnya masih dari Amerika, di tengah upaya perbaikan hubungan dengan Korea Utara.
Amerika Serikat tidak memiliki rencana untuk kembali menunda latihan militer dalam skala besar dengan Korea Selatan.
Hal ini disampaikan Menteri Pertahanan Amerika Serikat James Mattis pada Selasa waktu setempat.
Mattis menekankan bahwa militer Amerika Serikat belum memiliki rencana.
Untuk menunda latihan militer di Semenanjung Korea pada tahun depan.
Seperti diketahui, tahun ini Presiden Amerika Serikat Donald Trump melakukan penundaan latihan militer gabungan.
Berdasarkan permintaan pemimpin Korea Utara Kim Jong-un dalam KTT di Singapura pada Juni lalu. As you know,
We took the step to suspend several of the largest exercises as a good
kami akan bekerja dengan tni dan apa yang dia butuhkan kita akan lakukan untuk memperkuat usahanya
Secretary of State, and what he needs done, we will certainly do to reinforce his effort. But at this time, there is no discussion about further suspensions.
Fenomena waterspouts atau tornado air terjadi di Swiss pada Minggu waktu setempat dan di Yunani pada Senin waktu setempat.
Saksi mata yang berada di lokasi.
Berhasil merekam fenomena yang jarang terjadi ini.
Fenomena waterspout terjadi di Danau Zurich, Swiss, serta di lepas pantai Corfu di Pulau Paxos, Yunani dalam 2 hari berbeda.
Daniel Gerstreiser, warga setempat di Zurich, serta Nicole Kenny yang tengah berlibur di Yunani langsung merekam kejadian ini.
Waterspout merupakan tornado berbentuk corong awan yang terjadi di atas air namun tidak mencapai daratan.
Fenomena ini biasanya lebih lemah daripada tornado biasa, namun tetap berbahaya bagi pesawat.
Dan perahu yang melintasinya. Ya, demikian CNN Indonesia Update kali ini. Program CNN Indonesia Newsroom akan kami lanjutkan.